Saudara, calon legislatif dari Partai Nasdem Dapil NTT 2 mendadak mengundurkan diri setelah meraih suara terbanyak dan berhasil lolos ke Senayan.
Pengunduran diri Ratu Ngadu Bonubula dari caleg DPR RI ini disampaikan salah satu saksi Partai Nasdem dalam rapat pleno rekapitulasi suara pemilu tingkat nasional yang berlangsung di KPU Pusat.
Dengan demikian perlu kami sampaikan dan di dalam forum terbuka ini bahwa calon anggota legislatif Partai Nasdem nomor urut 5 Dapil NTT 2 menyatakan mengundurkan diri.
Komisi Pemilihan Umum pun membenarkan adanya caleg Dapil NTT yang mengundurkan diri.
Kpu pun telah menerima surat dari Partai Nasdem.
Komisioner KPU August Mellaz menjelaskan KPU sudah terima ataupun menerima surat pengunduran diri dan KPU memiliki mekanisme untuk mengkaji surat pengunduran diri itu.
Namun KPU menegaskan akan fokus pada rekapitulasi hasil pemilu terlebih dahulu.
Tidak sampai ke sana.
Kebetulan kemarin itu memang saksi dari saksi Partai Nasdem menyampaikan surat ke kami.
Kami kan tidak dalam rangka merespon itu ya.
Itu kita terima sebagaimana surat yang biasanya juga diajukan ke KPU, tentu ke Ketua KPU.
Nanti akan ada mekanisme untuk mengkajinya.
Kalau kita fokusnya rekapitulasi.
Sementara itu, Bawaslu hingga kini masih menelusuri apakah pengunduran diri yang dilakukan.
Oleh caleg Nasdem NTT ini sesuai dengan aturan atau tidak.
Ketua Bawaslu Rahmat Bagja tidak menjelaskan secara detail terkait pengunduran diri caleg Nasdem.
Sebab masih ingin melihat aturan yang berlaku.
Namun Bagja meyakini pengunduran diri yang dilakukan seharusnya sah secara aturan.
Karena belum ada penetapan terhadap caleg bersangkutan dan caleg yang mundur pun telah disiapkan penggantinya.